Dinamika pemilihan Presiden Filipina mendapat perhatian dunia termasuk publik di Indonesia.
Kemenangan putra ex-diktator Ferdinand Marcos Senior mendapat kritik dari kelompok anti-Marcos.
Apa yang membuat Marcos Junior atau Bongbong bisa memenangkan Pilpres di Filipina?
Apa yang bisa kita cermati dari situasi politik Filipina saat ini?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini membahasnya, melihat apa yang terjadi di Pilpres Filipina.
Bersama dengan Mbak Desi Anwar, Dewan Redaksi dari CNN Indonesia.
Selamat malam Mbak Desi, apa kabar, sehat ya Mbak?
Sehat selalu, selamat malam Reinhardt. Semoga Reinhardt juga sehat selalu dan juga pemirsa sehat-sehat.
Mbak Desi, menarik kalau kita melihat apa yang terjadi di Pilpres Filipina.
Sosok yang kemudian sosok kontroversial keluarganya begitu ya, karena terkenal dengan kediktatorannya.
Tapi bisa menang dengan suara yang cukup signifikan ini Mbak Desi.
Apa yang menarik untuk kita cermati dari Pilpres Filipina ini, Mbak Desi?
Apakah ini memang karena faktor kepiawaian kemampuan Marcos Junior ini mengolah menggunakan media sosial kah?
Atau ada faktor yang lain sebenarnya?
Ya, sebenarnya banyak sekali faktornya, tapi yang jelas saya sendiri sih sebenarnya tidak terlalu kaget.
Karena di situ juga atau calon wakil presidennya.
Itu adalah anak dari presiden incumbent sekarang, yaitu Duterte.
Ini juga pasti akan berpengaruh yang cukup besar terhadap basisnya.
Karena Duterte sampai saat ini walaupun dia merupakan seorang figur yang keras, otoritatif.
Militer, tapi cukup populer dan ya karena secara konstitusi dia tidak bisa mencalonkan diri kembali.
Saya tentu saja memilih kira-kira yang paling bisa memastikan.
Paling tidak membuat dia aman ya.
Dia sudah tidak menjadi presiden lagi.
Jadi anaknya Sarah merupakan menurut saya itu salah satu co-factor daripada kemenangannya itu sendiri.
Kedua, nah sosok Bongbong Marcos ini, Bongbong ini memang sejak cukup lama ya, dari 20 dekade.
Itu telah memoles dirinya dan juga.
Kembali mencoba merehabilitasi nama keluarga Marcos itu sendiri.
Seperti kita ingatkan, Presiden Marcos Senior, bapaknya itu.
Pada tahun 86 itu terpaksa lari dari Filipina ketika terjadi revolusi People's Power.
Dan dia pindah ke Hawaii, 3 tahun kemudian dia meninggal.
Tapi 5 tahun pada tahun 91 Imelda Marcos, yaitu istrinya.
Juga keluarganya Bongbong itu kembali lagi ke Filipina.
Dan untuk mencoba langsung masuk ke jalur politik lagi.
Kita juga perlu ingat, Reinhard, bahwa dua kali ya Imelda Marcos itu mencoba mencalonkan dirinya menjadi presiden.
Jadi ini sebenarnya merupakan usaha yang cukup lama.
Dan satu lagi faktornya itu adalah kekecewaan yang mungkin demokrasi yang terjadi setelah senior.
Itu diturunkan dan saat itu Cory Aquino menjadi presiden.
Dianggap mungkin tidak membuahkan hasil memuaskan.
Misalnya kemiskinan masih terus jalan, korupsi itu masih terus jadi.
Dan ada semacam infrastruktur juga tidak dibangun.
Jadi adalah unsur kekecewaan.
Jadi saya melihat itu juga dalam konteks yang jadi saat ini.
Kecenderungan bagi negara-negara seluruh dunia.
Kita lihat fenomenanya bukan saja di Asia Tenggara.
Tapi juga di seluruh, termasuk di Eropa dan di Amerika Serikat.
Kecenderungan terhadap pemimpin yang sifatnya itu populis.
Jadi ini sebenarnya merupakan tren.
Saya lihat ini selama bahkan 20 tahun ini sudah mulai terus menerus.
Penggerus terhadap demokrasi dan nostalgia.
terhadap masa lalu.
Nah, era Marcos senior ini juga dianggap era emas lah.
Era stabilitas, era ekonomi yang membangun.
Dan juga di mana masyarakat sendiri merasa bahwa bangga.
Dan terakhir mungkin yang menjadi faktor yang juga merupakan sesuatu yang kita lihat.
Pemilu di mana mana sekarang adalah peran dari teknologi internet, khususnya sosmed.
Nah, sosmed ini kita lihat sudah begitu banyak di pemilihan baik daerah.
Atau pemilihan presiden bukan saja di Filipina.
Tapi di Indonesia juga dan di Amerika Serikat dan di mana mana ada pemilu.
Misinformation, disinformation, dan juga mungkin manipulasi dari persepsi itu sangat sangat kuat dalam sosmed.
Untuk mempengaruhi persepsi.
Dan apa sih yang benar atau apa yang salah ya dalam sejarah.
Dan kalau kita lihat banyak sekali pendukungnya dari Bongbong ini merupakan.
Anak-anak muda antara kisaran umur 18 sampai 24 tahun.
Yaitu mereka yang merupakan sangat aktif di sosmed.
Itu semua mendukung, rata-rata mendukung Marcos Junior ini.
Jadi ini rasa sebenarnya merupakan suatu kulminasi dari beberapa hal.
Memang menerus menjadi tren yang ada di dunia ini.
Pengurusan terhadap demokrasi, tapi juga keinginan untuk mendapatkan sosok figur-figur yang populis.
Dan juga yang dianggap tegas dah bisa diinspirasi.
Walaupun inspirasinya itu mungkin tidak terlalu positif.
Dan itu yang kemudian Mbak Desi baca terjadi di Filipina.
Dan tentu ada banyak faktor yang tadi Mbak Desi sampaikan.
Tapi faktor pemilihan wakil presidennya ini yang merupakan putrinya Duterte.
Punya sumbangsi yang cukup besar ya Mbak terhadap kemenangan dari Bongbong atau Marcos Junior ini.
Apakah dengan kata lain, dengan kemenangan ini meskipun belum secara resmi diumumkan,
Rehabilitasi politik yang dilakukan oleh klan Marcos.
Selama ini setelah tumbangnya Marcos Senior 30 tahunan yang lalu.
Ini cukup berhasil, ini berhasil mengubah persepsi masyarakat di Filipina.
Dan juga menarik perhatian pemilih muda yang mungkin tidak mengalami masa di mana ketika Marcus senior berkuasa.
Begitu. Ya, betul sekali Reinhard, karena kalau Marcos seniornya itu sendiri kan dia diturunkan ya dengan People's Power.
Itu tahun 86 ya. Jadi mungkin sekarang kalau para milenial atau mereka yang masih umurnya saat ini belum 20 tahun.
Atau masih di bawah 30 tahun, mungkin memorinya itu tidak ada. Belum lagi sekarang yang banyak sekali kita bisa temukan.
Di YouTube itu adalah mungkin kemasan baru dari memori atau nostalgia terhadap siapa sih sebenarnya keluarga Marcos itu sendiri.
Kita kan kenal bahwa ya Marcos.

Dan sebenarnya dia juga menjadi diktator karena pada tahun 72 yang satu tahun sebelum dia harusnya mengakhiri periode keduanya.
Dia membuat yang namanya martial law.
Sehingga dia bisa terus menerus menguasai apakah itu parlemen dan juga militernya.
Sehingga dia betul-betul menjadi diktator diturunkan pada tahun 88.
Nah, di situ korupsinya itu juga luar biasa hebatnya.
Dan sangat sekali mencolok. Kalau tidak salah dia korupsi itu sekitar 10 miliar dolar Amerika.
Sampai saat ini mungkin hanya baru 4 miliar dolar Amerika yang bisa didapatkan.
Dan sebenarnya sampai saat ini juga masih banyak urusan-urusan akuntabilitasnya yang masih harus dijawab oleh keluarga Marcos itu sendiri.
Tapi yang jelas ini mungkin tidak terlalu mengaruhi pilih.
Voter ya dari Filipina itu sendiri.
Buktinya bahkan yang di atas usia 60-an tahun kan juga masih mengenang dengan nostalgia.
Apalagi di daerah Marcos itu sendiri dan juga di basis Duterte.
Sehingga ada semacam inilah lupa.
Mungkin lupa sejarah masa lalu itu dengan kacamata yang berbeda.
Nah, ini menurut saya ya.
Karena itu ini bisa dilakukan oleh media sosial.
Nah, di sini kalau kita lihat juga ketika masa kampanyenya.
Itu yang menggunakan YouTube misalnya atau Facebook atau TikTok.
Ya, jadi yang berita yang positif terhadap Bongbong.
Sehingga terjadi semacam tidak balance ya.
Jadi orang itu melihat bahwa inilah yang benar.
Ini yang terjadi ketika pemilu di Amerika Serikat, tiba-tiba sosok seorang Donald Trump itu menjadi presiden.
Padahal itu kan di luar dugaan.
Di sini mungkin kita juga harus hati-hati.
Karena dalam hal ini mainstream media atau media resmi itu mungkin dianggap bukan suatu sumber yang bisa memprediksi.
Apa sebenarnya yang mencerminkan keinginan dari masyarakat yang berbasis populis lah.
Nah, bicara soal populisme ini, Mbak Desi, ini menarik untuk kita dalami lagi.
Karena tadi Mbak Desi juga mengatakan ini.
Potret yang terjadi ini trennya begitu ya.
Terjadi pengerusan demokrasi, tapi populisme kemudian yang tumbuh dan itu terjadi di banyak negara juga sebenarnya.
Kita pernah melihat apa yang terjadi di Amerika Serikat atau ketika Bolsonaro misalnya di Brazil gitu.
Artinya tren ini terus muncul, Mbak.
Apa yang membuat tokoh tokoh yang punya pendekatan populisme ini justru.
Di banyak tempat kita lihat termasuk juga di Filipina ini justru dipilih.
Ya, menarik sekali.
Di negara-negara yang seharusnya sejak runtuhnya Uni Soviet, sejak dunia itu istilahnya itu datar.
Karena semakin banyak negara-negara menjadi negara yang demokrasi.
Dengan kesadar dan.
Dengan penuh ya kesadaran itu memilih tokoh-tokoh yang.
Justru akhirnya menggerus ya demokrasi.
Pertama saya lihat begini, yang terakhir.
Akhir-akhir ini itu adalah fenomena globalisasi.
Nah, globalisasi ini yang terjadi itu adalah.
Dan kaya misalnya, tapi bukan saja negara miskin dan negara kaya.
Tapi dalam suatu negara.
Itu ketimpangan ekonominya itu sangat.
Mana misalnya ya kalau kita lihat pendukung Trump itu siapa?
Yang merasa bahwa imigran ini adalah sumber semua dari problem karena.
Merusak perekonomian, mengambil pekerjaan.
Dan juga semua pekerjaan pindah misalnya ke negara negara yang jauh lebih murah buruhnya.
Nah, ini yang kita lihat juga fenomena di Eropa.
Di mana negara kemarin.
Baru ini ada pemilihan di Perancis.
Macron, Presiden Macron yang posisinya itu sebenarnya di tengah.
Hampir dikalahkan oleh seorang sosok Le Pen.
Yang mungkin 20-30 tahun yang lalu.
Kita tidak akan anggap berjaya kecuali hanya minoritas.
Jadi meningkatkan rasa nasionalisme, anti imigran, xenofobia, intoleran.
Ini menurut saya itu merupakan sesuatu yang semakin membuat orang-orang itu merasa.
Identitas juga.
Lagi 2 tahun terakhir ini adalah COVID.
Nah, ini juga dengan adanya pandemi ini.
Jadi orang tuh mencari sosok yang bisa memberikan jawaban yang tegas.
Nah, saya lihat ini sampai sekarang kan masalahnya masih banyak sekali terjadi.
Pelanggaran hak asasi manusia yang dilakukan oleh presiden.
Yang misalnya perang melawan drug dan menembak orang.
Tindakan-tindakan yang sangat tidak demokratis.
Tapi buktinya masih tetap populer.
Jadi lebih ke kekecewaan terhadap janji demokrasi itu yang ternyata bukan membuat atau membawa.
Solusi dari masalah.
Tapi justru menimbulkan masalah masalah di mana terjadi ketimpangan ketimpangan yang.
Mungkin membuat mereka tuh kecewa.
Padahal bukan solusinya karena.
Pemimpin-pemimpin ini yang mereka diusung dalam populisme ya.
Kita lihat apakah itu di.
Ya bahkan sosok di Rusia seperti Putin atau di Turki seperti Erdogan dan tadi kan disebut Bolsonaro.
Mereka kan semua sosok yang awalnya kan.
Membuat orang tuh bangga.
Wah, saya bangga jadi.
Jadi meningkatkan semangat nasionalisme.
Tapi ketika mereka justru memiliki kekuasaan, apa yang mereka lakukan?
Biasanya sosok-sosok populis ini ketika mereka berkuasa justru menggunakan kepopuleran mereka untuk menggerus demokrasi dengan.
Memperlemah institusi institusi yang selama ini menopang demokrasi ya.
Contohnya dari segi hukumnya.
Ya, kemudian dari segi hak asasi manusianya.
Kemudian dari pers yang terus menerus dikritik.
Nah, ini harus kita waspadai.
Karena populisme ini menghasilkan pemimpin-pemimpin yang ujung-ujungnya itu jadi otoriter dan bahkan bisa coba untuk mungkin melemahkan konstitusi.
Bahkan mungkin menambah-nambah.
periode dan lain sebagainya
Periode dan lain sebagainya.
Ini kan sesuatu yang harus kita cermati.
Tapi inilah yang terjadi.
Kita lihat saja nanti Presiden Donald Trump itu mungkin siapa tahu akan menjadi kembali presiden Amerika.
Baik, menarik Mbak Desi.
Yang juga kita perlu cermati atau kita menarik untuk kita diskusikan adalah.
Bagaimana kemudian nanti Filipina di bawah Marcos Junior ini?
Kalau dari beberapa dari platform kampanye yang ia gunakan adalah soal simbol-simbol persatuan.
Kemudian sedikit memberikan bocoran terkait dengan kebijakannya yang mungkin akan mirip dengan apa yang dilakukan oleh Duterte.
Apakah ke depan juga kita akan melihat Filipina di bawah Marcos Junior ini memang akan mengikuti kembali gaya kepemimpinan Duterte yang cukup keras misalnya?
Dekat dengan China begitu.
Apakah itu yang juga akan kita lihat Filipina ke depan?
Tapi dijawab nanti Mbak Desi, kita di segmen berikutnya masih diskusikan soal ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masih membahas kembalinya klan Marcos ke dalam pucuk pimpinan di Filipina.
Masih bersama dengan Mbak Desi Anwar.
Mbak Desi, gaya kepemimpinan Duterte yang keras.
Membuatnya kemudian banyak didukung oleh masyarakat di Filipina.
Nah, dengan terpilihnya Marcos Junior ini.
Wakilnya putrinya Duterte.
Apakah hal yang sama, pola kepemimpinan yang sama juga akan kita lihat akan seperti yang dilakukan oleh Rodrigo Duterte di Filipina ke depan?
Kalau kita lihat kan selama ini posisi Filipina.
Walaupun mereka secara atau.
Secara kebijakan luar negeri itu independen lah istilahnya.
Ini kita lihat secara sejarah kan kedekatannya dengan Amerika Serikat itu lumayan ya.
Kalau kita lihat itu sekarang ada dua kekuatan secara global yang mempengaruhi istilahnya.
Kalau ada super power itu ada Amerika Serikat dan ada China.
Jadi kalau sekarang yang di masalah di China ini.
Masalah perdagangan atau ya musuh ya bermusuhan dengan Amerika Serikat itu adalah masalah kehadiran China di khususnya di Asia Tenggara.
Itu seperti raksasa yang membayang-bayangi khususnya dalam hal-hal seperti South China Sea misalnya.
Nah, ini kan saya lihat itu pasti ada ya rasa terancamnya.
Nah, tapi kalau kita lihat selama ini Duterte yang memang policy-nya itu.
Dan ini saya lihat Bongbong dengan foreign policy-nya atau kebijakannya.
Tapi juga platformnya adalah unity atau mempersatukan.
Itu biasanya apa?
Itu berarti kan membuat Filipina lagi.
Ini biasanya lebih fokuskan untuk kepentingan masyarakat Filipinanya itu sendiri.
Jadi sebenarnya kalau.
Seorang pemimpin yang secara populis.
Dia akan fokus dulu untuk membuat dirinya lebih populer lagi dengan memberikan apa yang dibutuhkan oleh masyarakat itu sendiri.
Misalnya ya bantuan ya untuk dari kemiskinan dan juga untuk memberikan rasa kebanggaan terhadap negerinya.
Dan juga rasa.
Bukan saja independence, tapi national pride-nya itu menjadi sangat-sangat penting.
Jadi ada harapan lah seperti itu dalam kenapa mereka memilih seorang Bongbong Marcos ini.
Karena ini dianggap akan meningkatkan kembali derajat Filipina.
Ini kan sebenarnya Filipina merupakan salah satu negara yang cukup besar ya, penduduknya ada sekitar lebih dari 100 juta ya, 110 juta.
Dan seharusnya kan juga memainkan peran yang lebih besar.
Tapi dalam beberapa tahun ini anggap kurang berpengaruh secara negara khususnya di Asia Tenggara ini.
Jadi mungkin pasti akan ada mencoba membuat negara Filipina itu ya, kalau mereka bernostalgia dengan nama Marcos itu, menghidupkan kembali masa kejayaan.

Filipina itu dianggap sebagai negara yang sangat berhasil secara ekonomi.
Negara yang tumbuh berkembang.
Tapi kalau melihat saya mungkin yang akan menjadi prioritasnya juga membereskan ini masalah-masalah akuntabilitasnya dengan nama Marcosnya ini.
Supaya ini tidak menjadi batu inilah penghalang dia ke depan.
Nah, ini tentu saja cara-caranya mengikuti cara Duterte.
Sekarang itu masalah akuntabilitas itu sesuatu yang kita lihat itu sangat hampir bisa dikatakan tidak ada kan.
Kalau di bawah seorang presiden yang sifatnya otoriter.
Dialah yang membuat he is the law gitu.
Dia yang menentukan siapa yang benar, siapa yang salah.
Nah, ini juga mungkin yang akan diteruskan lah istilahnya.
Baik, Mbak Desi.
Nah, kekhawatiran-kekhawatiran yang mungkin sekarang dirasakan oleh mereka yang anti Marcos.
Soal Filipina akan kembali dengan dinasti yang pernah berkuasa dengan tangan besi.
Meredam kebebasan berpendapat dan sebagainya.
Kekhawatiran itu apakah kemudian memang menjadi wajar?
Kalau kemudian dirasakan oleh mereka yang anti Marcos.
Sekarang dengan kemenangan dari Marcos Junior ini.
Karena kemenangan ini juga secara langsung, secara tidak langsung bahkan juga membuka jalan bagi kembalinya dinasti otoriter yang pernah ada di Filipina.
Ya, nah kalau saya lihat di Filipina bukan masalah dinastinya, tapi sosok otoriter ini, ya.
Setelah Marcos turun kan ada Cory Aquino.
Dialah yang sosok atau wajah demokrasi.
Nah, tapi kan setelah itu siapa yang dipilih menjadi presiden?
Ingat kan, Reinhard kan? Iya.
Sosok yang sifatnya populis, yang unik, yang karakternya itu keras.
Dan kemudian ya terakhir kan ada Duterte.
Duterte kan juga ini sosoknya itu kan sangat unik, sangat keras.
Jadi ya ini lebih ke kecenderungan dari satu mungkin mencerminkan keinginan untuk memiliki atau akhirnya dapatkan sosok yang sangat otoriter ini.
Dan kita nggak tahu ya nanti Bongbong Marcos ini seperti apa.
Tapi kalau memang dia di endorse oleh seorang Duterte dan wakilnya juga adalah putrinya dari Duterte.
Ya pasti gaya gaya ataupun cara cara yang akan diteruskan pasti ada dipengaruhi oleh itu.
Jadi mau dibilang asin ya kan ini lebih namanya kan.
Tapi kalau kita lihat pemilu yang terjadi, sosok presiden yang dipilih, yang menjadi presiden Filipina ini memang sosok yang unik gitu.
Bukan sosok demokratis, bukan sosok yang wajahnya moderat dan ini.
Tapi kan yang cukup kuat, bahkan sangat menakutkan kan.
Misalnya bisa menembak siapa saja kalau dianggap musuh.
Ini kan bukan sosok yang demokratis yang kita ketahui.
Kita tahu ya nanti Bongbong Marcos ini ya terus terang kan kita belum selama ini belum terlalu kenal kan. Apa dia kan senator.

Baik, Mbak Desi, jadi soal politik dinastinya adalah satu hal yang lain, mungkin tidak begitu menjadi masalah.
Tapi sosoknya yang kemudian ini yang menjadi perhatian.
Mbak Desi, sebagai negara sesama negara Asia Tenggara ya, Indonesia ini.
Mungkin menarik juga kalau kita melihat dari perspektif Indonesia setelah kemenangan dari Marcos Junior ini.
Sebetulnya menurut Mbak Desi apa yang perlu kita cermati?
Apa yang perlu kita cermati dari transisi kepemimpinan dari Duterte ke Marcos Junior ini?
Dan dari fenomena yang terjadi ketika.
Sebuah klan yang pernah diruntuhkan, tapi kemudian justru 30 tahun kemudian dipilih kembali oleh masyarakat Filipina.
Apa yang menarik, apa yang perlu kita pelajari, kita cermati sebagai sebuah negara, sebagai sebuah bangsa?
Ya, kembali ini kenapa?
Apa bisa terjadi? Kenapa demikian?
Kita sendiri kan sebagai negara memiliki yang namanya reformasi ya pada tahun 98.
Di mana kita juga mengakhiri sebuah rezim otoriter yang telah berkuasa selama 33 tahun.
Dan Reinhardt juga ingat ya.
Hanya 10 tahun setelah kita menikmati demokrasi itu, orang yang diturunkan pada tahun 98 ternyata ketika pada waktunya akhirnya dia meninggal.
Itu ternyata menjadi sosok yang pelukan gitu.
Ini kan apa?

Kan? Berarti kan ada pertama nostalgia atau kita mencari.
Cara kita melihat sejarah itu karena dibandingkan dengan masa kini seolah olah masa lampau itu sebenarnya nggak jelek jelek amat gitu.
Bahkan sangat bagus. Paling tidak kita memiliki stabilitas, paling tidak jalan-jalan dibangun, paling tidak ada infrastruktur dan lain sebagainya.
Jadi ini biasanya adalah reaksi.
Kalau misalnya.
Proses demokrasi itu sendiri.

Membuahkan hasil di mana semua orang itu merasakan manfaatnya dan dianggap ada suatu pilihan yang memang membuat orang itu juga merasa bangga dan puas dengan kepemimpinan.
Pasti ada ujung-ujungnya kan.

Ya. Nah.
Ini yang kenapa demokrasi ini kan istilahnya dalam sistem ini ada check and balances, ada akuntabilitas.
Kita sebagai media, sebagai pers kan kita salah satu pilar atau watchdog.
Pastikan bahwa misalnya hak-hak asasi manusia ditegakkan, ada keadilan, ada justice dan lain sebagainya.
Tapi kalau semua ini dianggap kok tidak jalan.
Kok masih kurang, kok masih ada korupsi, kok masih tidak adil.
Ini pasti akan mempengaruhi bagaimana kita melihat masa lampau. Belum lagi.
Dengan sekarang sangat mudah kita bisa mengubah fakta menjadi suatu yang kita inginkan hanya dengan menciptakan fake news, misinformation.
Dan.
Memang dalam.
Dalam khususnya di Filipina, tapi juga di Indonesia.
Ketergantungan kita, ketergantungan masyarakat terhadap informasi yang dikeluarkan di sosmedia itu.
Ini dianggap jauh lebih kredibel dari informasi yang didapatkan dari institusi, dari sumber-sumber yang ini.
Jadi kalau menurut saya inilah.
Democracy is not the best form government.
Tapi it's still the best dari apa yang kita miliki.
Tapi kalau memang sebagian besar ya orang di
Sekarang tuh hanya 1/5 loh dari negara-negara di dunia yang hidup dalam negara yang murni demokratis. Ya.
Mungkin di negara seperti Skandinavia.
Saya lihat juga lagi di Amerika sekarang itu sangat tidak terpolarisasi.
Seolah-olah ada dua negara itu dalam satu negara yang tidak pernah ketemu.
Jadi ada yang ekstrim dan terjadi.
Ini merupakan fenomena yang mungkin ya itu banyak sekali faktor-faktor globalisasi.
Dianggap kapitalisme juga tidak jalan.
Dan yang terakhir ini adalah proses pembiaran juga terhadap diktator.
Terhadap orang-orang otoriter.
Nah, ini yang harus kita ini juga buktinya kita lihat di Rusia kan.
Ini kan sebenarnya kan selama ini kan proses pembiaran juga karena begitu lama tolerir ya tindakan-tindakan otoriter.
Yang akhirnya ya terjadilah konflik dengan Ukraina.
Ini kan semuanya kenapa?
Ya karena.
Itu semua faktor itu sendiri.
Yang membahayakan adalah.
Rezim yang sifatnya itu otoriter.
Media itu pasti dikontrol.
Nah, sosmed ini kan paling gampang digunakan sebagai platform justru.
Dan itu kan yang kita tidak tahu di situ.
Tapi inilah yang menjadi sumber dari informasi dan informasi ini membentuk opini.
Dan ini sangat-sangat terlihat bahwa gitu banyak.
Ya.
Dua kali lipat lebih besar kan pendukung.
Kalau, nah ini mungkin juga nggak tahu ya seberapa bersih pemilu di Filipina.
Tapi kalau dilihat jumlahnya kan ya cukup besar itu pendukungnya.
Berarti kan ada sesuatu yang memang membuat orang tuh terinspirasi dengan tokoh ini.
Mbak Desi, menarik sekali analisis dan diskusi yang.
Apa tadi Mbak Desi sampaikan juga.
Tapi mari kita akan lihat, tampaknya juga akan menarik lagi kita cermati.
Akan seperti apa nanti ke depan kepemimpinan dari Marcos Junior ini.
Sekaligus tentu dari potret yang terjadi di Filipina.
Sekali lagi tentu pasti ada sesuatu, ada pelajaran yang bisa kita petik.
Baik secara sosial dan juga secara politik.
Dari apa yang sedang terjadi di Pilpres Filipina saat ini.
Terima kasih banyak Mbak Desi Anwar.
Diskusi yang menarik pada malam hari ini. Selamat malam, Mbak Desi.
selamat malam mbak
Selamat malam, terima kasih Reinhard. Selamat malam juga kepada pemirsa.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.